Tadi tanya emak dulu deh.
Tati mau bikin buat ditaruh di warung.
Ibu nggak ada paket internetnya.
Ibu indak paham paket internetan.
HP ibu itu cuma dipakai buat telepon sama SMS.
Bunga, bagaimana cara bikin paket internetnya?
Gasnya nanti ya, Bu.
Bunga udah telat.
Kenapa sih dari tadi bete mulu?
Gak ada pesanan kue mulu.
Daripada lu bete.
Mendingan lu bikin kue, terus lo taruh dah di warung.
Kayak yang dibawa Tisna oleh dari kampung.
Tapi lu bikin yang spesial, yang enak.
Tati tanya emak dulu deh.
Tati mau bikin buat ditaruh di warung.
Ragi juga ada.
Gak ada, Mak.
Bapak belum berangkat, pasti butuh ojek.
Bayarnya sekalian sama Bapak ya.
Anterin Tati beli meses.
Yang hijau. Bur.
Tis.
Bapak lu mana?
Kan.
bapak lu mana
Pulang kemarin.
Kalau bapak lo masih di sini.
Pasti beli bubur gua.
Bapak berangkat dulu ya.
Bapak, laptopnya bisa buka internet tidak?
Ajarin ibu cara pakainya ya, Pak.
Bapak pulang dari kampus.
Pagi ini Bapak mau ada ujian dadakan.

Emak udah di depan rumah lu nih.
Ya buruan dah.
Bang, kata emak buruan deh.
Makasih, Mas Pur.
Entis juga nggak tahu, Pak.
Kapan pengumuman diterima apa enggaknya?
Tati abis beli meses sama keju, Mak.
Oh, seperti itu.
Kirain emak datangnya siangan.
Pas lo telepon emak tadi, pas emak juga mau kemari.
Dia nanyain soal lamaran kerja.
Bapak lu baik ya, Tis.
Bapak saya teh ya.
Gue jadi inget bapak gue di Semarang.
Bapak gue inget gue nggak ya?
Biar bapak kamu ingat.
Kamu ingetin atuh.
Atau enggak SMS.
Mak yakin dah.
Kalau kita bikin donatnya dari resep ini.
Pasti jadinya spesial.
Berarti pas sama omongannya Bang Ojak.